Calon Wakil Presiden Sandiaga Uno menyambangi kantor Komisi Pemberantasan Korupsi untuk melaporkan harta kekayaan.
Dalam kesempatan ini Sandi tak datang sendiri, dia ditemani mantan Menteri ESDM Sudirman Said.
Dilansir dari laman cnnindonesia.com, Sandi tiba sekitar pukul 13.
Sebelumnya, Sandi dijadwalkan menyerahkan laporan harta kekayaan pejabat negara atau LHKPN ke KPK.
Usai menjalani proses pemeriksaan kesehatan pada Senin kemarin.
Namun karena proses pemeriksaan kesehatan yang memakan waktu hingga 12 jam.
Sandi baru menyambangi KPK untuk menyerahkan LHKPN-nya Selasa.
Proses ini merupakan sebagai syarat Sandi untuk mengikuti Pilpres 2024.
Laporan ILHKPN yang saya masukkan sebagai syarat pencalonan sebagai calon wakil presiden.
Saya ditemani oleh tim Sandi Uno.
Yaitu Pak Sudirman Said yang menjadi mentor saya.
Agar nanti kita ke depan semua yang kita lakukan di sini selalu mengacu kepada perundang-undangan dan ketentuan yang berlaku.
Saya menghargai proses ini dan saya ingin pemilu kita ke depan adalah pemilu yang tentunya transparan.
alhamdulillah untuk berhasil lakukan apa yang anda access
richie sobat vculum sangat terimakasih
jadi anda eondannya
ya akan berhasil kittens
saya juga dia
saya mau ncountu
saya terima kasih